Di Pasar Rawasari Cempaka Putih, Jakarta Pusat, Kamis pagi,
Harga cabai rawit merah yang biasa dijual seharga Rp40.000.
Kini tembus di angka Rp100.000 per kilogramnya.
Cabai rawit hijau naik menjadi Rp80.000 dari harga Rp50.000 per kilogram.
50%. Paling faktor cuaca juga apa kurang tahu juga kalau Omset dari pedagang sendiri gimana? Ya lumayan menurun sih. Iya. Hari ini aja saya nggak belanja, saya stop dulu.
Banjir yang melanda jalur Pantura berdampak pada naiknya harga cabai.
Di Pasar Puri Baru, Pati, Jawa Tengah yang kini menyentuh Rp75.000 per kilogram.
Pedagang menyebut melonjaknya harga cabai disebabkan pasokan mulai menipis.
Akibat banyaknya lahan pertanian yang terendam banjir.
Serta distribusi yang terkendala banjir.
Selain karena kenaikan harga, pembeli juga mengeluhkan kualitas sayuran.
Yang ikut terdampak akibat banjir.
Kadang itu kalau nggak banjir kan bagus-bagus.
Sekarang kalau banjir tuh banyak jelek-jelek.
Di sisi lain, naiknya harga cabai di pasaran disambut bahagia oleh para petani.
Di Desa Kabuaran, Kecamatan Kunir, Lumajang.
Seperti yang dialami Tamin. Dalam sekali panen,
Ia bisa mendapatkan hingga 2 kuintal cabai.
Dengan harga cabai rawit di tingkat petani mencapai Rp35.000 per kilogramnya.
Kalau kondisi cabai mahal ini gimana?
Ya senang petani itu, senang.
Kalau murah ya nggak senang.
Dalam sekali panen, para petani bisa mendapatkan penghasilan 5 hingga 6 juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.